Perhatian, pintu Teater Bank Indonesia dalam Kaleidoskop 2021 telah dibuka.
Kepada para sobat rupiah, dipersilakan masuk.
Tahun 2021 menjadi tahun penting bagi negara-negara di dunia.
Mulai dari pemulihan ekonomi hingga tidak meratanya akses proses vaksinasi.
COVID-19 memang mengubah banyak hal dan memiliki dampak yang tidak proporsional bagi seluruh masyarakat, khususnya bagi kaum marginal.
Sudah barang tentu hal ini menjadi tantangan besar di tahun 2022.
Sehingga, berfokus pada pemulihan berbagai sektor menjadi hal mutlak untuk dilakukan.
Salah satunya sektor usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Bank Indonesia bersama pemerintah terus bersinergi serta menempuh berbagai langkah strategis.
Misalnya saja melalui Gerakan Nasional Bangga Buatan Indonesia yang merupakan bagian dari upaya.
Untuk dapat meningkatkan siklus produksi dan konsumsi produk dalam negeri.
Dalam mendukung kesuksesan Gernas BBI di tahun 2022,
Bank Indonesia melalui 46 kantor perwakilan di daerah.
Akan terus bersinergi mendukung tercapainya 30 juta UMKM terhubung.
Dengan ekosistem digital atau onboarding pada tahun 2022.
Dengan berperan sebagai movement leader melalui berbagai program kreatif yang mengedepankan digitalisasi UMKM.
Peran tersebut dilakukan dengan antara lain.
Dengan memastikan produk UMKM dalam BBI terjaga kualitas dan kuantitasnya melalui program kurasi.
Menyelenggarakan berbagai kegiatan baik secara luring maupun daring.
Memperluas target merchant penggunaan QRIS hingga 12 juta merchant pada tahun 2025.
Dan mengkampanyekan Gernas PBI melalui berbagai kegiatan.
Sedangkan dari sektor kredit dan pembiayaan,
Bank Indonesia melalui rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia memutuskan.
Untuk menurunkan suku bunga acuan atau BI 7 Day Reverse Repo Rate menjadi 3,5.
Serta menerbitkan ketentuan pelonggaran rasio loan to value atau LTV untuk kredit properti.
Dan rasio financing to value atau FTV untuk pembiayaan properti.
Dan uang muka untuk kredit atau pembiayaan kendaraan bermotor.
Kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh Bank Indonesia tentu tetap menjaga akuntabilitas dan transparansi.
Salah satunya dengan meluncurkan laporan akuntabilitas Bank Indonesia tahun 2020 dengan tema
Bersinergi membangun optimisme pemulihan ekonomi pada tanggal 27 Januari 2000.
Laporan Akuntabilitas Bank Indonesia 2020 terdiri dari dua publikasi tahunan.
Yaitu Laporan Perekonomian Indonesia atau LPI 2020 dan Laporan Tahunan Bank Indonesia atau
LTBI 2020. LPI membahas kinerja ekonomi 2020 dan prospek 2021.
Serta sinergi kebijakan nasional dalam memperkuat ketahanan dan mendorong pemulihan ekonomi.
Sedangkan LTBI 2020 membahas kinerja di area kebijakan dan pengelolaan kelembagaan.
Berdasarkan tata kelola yang baik dan rencana pelaksanaan tugas 2025.
Selain itu, sebagai bentuk interaksi, edukasi, dan komunikasi di masa pandemi,
Bank Indonesia juga memberi kesempatan masyarakat untuk berkarya dan berkompetisi melalui acara BI Nativest 2021.
Sehingga tak heran jika dalam hal layanan informasi publik,
Lewat inovasi dan pengembangannya di berbagai kanal.
Dalam memenuhi kebutuhan informasi masyarakat.
Bank Indonesia melalui Bank Indonesia Call and Interaction atau Bicara 131 mendapat beragam penghargaan.
Pemulihan ekonomi memang tidak bisa dilakukan sendiri-sendiri.
Jaringan atau hubungan antar negara juga perlu diperkuat.
Melalui pertemuan ketujuh Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral ASEAN.
Mendorong kerjasama untuk mendukung pertumbuhan ekonomi jangka panjang melalui digitalisasi berkelanjutan.
Komitmen dan langkah konkret yang dilakukan oleh Bank Indonesia adalah bekerja sama dengan berbagai kementerian dan lembaga.
Dalam penyelenggaraan Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia atau FEKDI 2022.
Terbaik di Asia Pasifik. Karena implementasi bauran kebijakan yang dikombinasi dengan inovasi.
Dalam menjaga stabilitas sistem keuangan.
Pada kuartal ketiga ini, kerjasama Bank Indonesia dengan pemerintah dan otoritas terkait.
Juga terus mengalir dengan sangat baik.
Dibuktikan dengan penandatanganan pernyataan bersama.
Guna mencegah maraknya praktik pinjaman online atau pinjol ilegal yang dirasa telah meresahkan masyarakat.
Karenanya transformasi digital menjadi salah satu upaya yang didorong oleh Bank Indonesia.
Sebut saja Quick Response Indonesian Standard atau QRIS.
Yang ditargetkan mencapai 12 juta merchant di tahun 2025.
Buah dari implementasi visi Blueprint Sistem Pembayaran Indonesia atau BSPI 2000.
Selain itu ada pula Standar Nasional Open API Pembayaran atau SNAP.
Yang dapat mendorong integrasi, interkoneksi, dan interoperabilitas penyelenggaraan Open API pembayaran.
Juga memiliki dampak positif dalam memperkuat ketahanan UMKM dari dampak pandemi.
Di samping, Bank Indonesia juga terus berkomitmen dalam pemberdayaan UMKM.
Dan menjadikan ekonomi syariah sebagai sumber ekonomi baru.
Dengan menyelenggarakan event berskala nasional maupun internasional.
Seperti Karya Kreatif Indonesia atau KKI,
Festival Ekonomi Syariah atau FESYAR.
Komitmen dan konsistensi Bank Indonesia yang dibarengi dengan inovasi kembali mendapatkan apresiasi.
Bank Indonesia mendapatkan predikat sebagai badan publik informatif.
Dalam acara penganugerahan keterbukaan informasi Badan Publik tahun 2000.
Dengan suku bunga BI 7 Days Reverse Repo Rate yang dipertahankan pada angka 3,
Persen dan berbagai bauran kebijakan yang diterapkan.
Bank Indonesia terbukti berhasil menjaga stabilitas perekonomian nasional.
Menuju akhir tahun 2021 dengan nilai tukar rupiah yang sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Hingga inflasi yang berada dalam kisaran targetnya.
Bahkan dalam skala internasional.
Bank Indonesia bersama Kementerian Keuangan memimpin jalannya pertemuan G20 pada jalur keuangan.
Indonesia bersama negara G20 lainnya berupaya mendukung pemulihan ekonomi global.
Baik dalam jangka pendek maupun jangka panjang.
Kerjasama internasional dalam normalisasi kebijakan moneter.
Penerapan regulasi di sektor keuangan.
Dan digitalisasi sistem pembayaran termasuk Central Bank Digital Currency atau CBDC.
Bank Indonesia menutup tahun 2021 dengan manis.
Dengan menghadirkan BI Fast atau Bank Indonesia Fast Payment.
BI Fast diharapkan dapat menjadi penguat infrastruktur sistem pembayaran retail masa depan.
Dengan akselerasi pembayaran menggunakan berbagai instrumen dan kanal secara real time,
Aman, mudah, dan beroperasi.

Bank Indonesia sebagai bank sentral akan terus bangkit dan optimis.
bank indonesia sebagai bank sentral akan terus bangkit dan optimal

Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.